Kebakaran juga menghanguskan sejumlah kios di kawasan Rawamangun, Jakarta Timur.
Kepulan asap disertai suara petasan muncul dari salah satu kios yang terbakar.
Api kemudian membesar dan merambat ke tiga kios lainnya.
Api diduga berasal dari ledakan kompor dari salah satu kios dan mengenai tumpukan petasan.
Petugas pemadam kebakaran langsung berupaya memadamkan api agar tidak merambat ke kios-kios lainnya.